TikTok Indonesia merespons penerbitan Permendag nomor 31 tahun 2021.
Tentang perdagangan melalui sistem elektronik.
Dalam rilis resmi, TikTok Indonesia akan menutup TikTok Shop Indonesia.
Pada Rabu 4 Oktober 2023 pukul 5 sore.
TikTok juga terus berkoordinasi dengan pemerintah Indonesia.
Terkait langkah dan rencana ke depan.
Sebelumnya dalam Permendag nomor 31 tahun 2020.
Tentang perdagangan melalui sistem elektronik.
Terdapat beberapa poin penting yang ditekankan.
Pertama, pendefinisian model bisnis penyelenggara perdagangan.
Melalui sistem elektronik seperti loka pasar atau marketplace.
Dan social commerce untuk mempermudah pembinaan dan pengawasan.
Kedua, penetapan harga minimum sebesar 100 dolar per unit.
Untuk barang jadi asal luar negeri.
Yang langsung dijual oleh pedagang ke Indonesia.
Ketiga, penyediaan positif list.
Yaitu daftar barang asal luar negeri yang diperbolehkan cross border langsung.
Masuk ke Indonesia melalui platform e-commerce.
Keempat, menetapkan syarat khusus bagi pedagang luar negeri.
Pada marketplace dalam negeri.
Yaitu menyampaikan bukti legalitas usaha.
Dari negara asal pemenuhan standar dan halal.
Pencantuman label berbahasa Indonesia pada produk asal luar negeri.
Dan asal pengiriman barang.
Selanjutnya, pemerintah melarang marketplace dan social commerce.
Untuk bertindak sebagai produsen.
Keenam, larangan penguasaan data oleh PT MSE dan afiliasi.
Kewajiban PPMSE untuk memastikan tidak terjadi penyalahgunaan.
Penguasaan data penggunanya.
Untuk dimanfaatkan oleh PPMSE atau perusahaan afiliasinya.
Sementara itu, Menteri Koperasi dan UMKM Teten Masduki.
Meyakini penutupan TikTok Shop tidak akan mengganggu.
Para pedagang UMKM yang biasa berjualan di platform tersebut.
Dengan penutupan TikTok Shop ini sebenarnya tidak terlalu mengganggu.
Karena kan tetap para seller, para pelaku UMKM yang jualan di online.
Bisa memanfaatkan promo produknya di TikTok, medsosnya.
Nah, nanti kalau penjualannya direct kepada link, misalnya di multi platform.
Jadi tidak lagi di TikTok Shop, bisa jualan di platform apa aja.
Yang ada di Indonesia.
Nah, pembelinya juga kan tinggal.
Pindah channel aja.
Jadi sederhana itu. Jadi.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan.
TikTok telah berkirim surat kepada Kementerian Perdagangan.
Dalam surat itu, TikTok akan mematuhi aturan yang dibuat pemerintah.